Rapat pembahasan soal PPDB digelar oleh Komisi E DPRD DKI Jakarta.
Yang membidangi masalah pendidikan bersama Dinas Pendidikan DKI dan orang tua murid.
Rapat ini merupakan lanjutan audiensi orang tua peserta didik dengan DPRD DKI Jakarta. Tidak bisa bertemu suatu hal yang sangat strategis.
Setelah demonstrasi mereka tak ditanggapi oleh gubernur pada Selasa kemarin.
Pertemuan ini menjadi krusial karena merupakan pertemuan terakhir.
Sebelum diselenggarakannya PPDB jalur zonasi besok.
Dalam pemaparannya, Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta Nahdiana menegaskan,
Parameter umur dalam PPDB sudah sesuai dengan Permendikbud.
Pendidikan tuntas yang kami usung, kami ingin memasukkan anak-anak ini.
Yang selama ini belum kami sentuh.
Sehingga nanti kita akan lihat sebarannya, karena kita kan baru jalur afirmasi.
Belum jalur yang lain nih, ya.
Sebelumnya, jalur zonasi yang mempertimbangkan usia ini menuai protes.
Orang tua calon murid yang hendak mendaftarkan anak mereka ke sekolah negeri merasa cemas.
Mereka menilai jalur zonasi sejatinya memperhitungkan jarak tempat tinggal.
Serta sekolah dan bukan usia.
Tidak setuju, karena seakan-akan usahanya anak-anak untuk mencari nilai yang terbaik.
Untuk masuk sekolah yang favorit menjadi tidak dihargain gitu loh.
Yang dulu kita tahunya kan sekolah negeri itu.
Sekolah apa ya, kita bangga gitu masuk ke sekolah negeri karena nilai kita bagus.
Tapi karena kepentok umur, ya jadi kasihan mereka gitu loh.
Kayaknya sia-sia perjuangan mereka belajar selama ini.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengaku telah menampung aspirasi para orang tua.
Kota, kami memahami, mengerti kita negara yang demokrasi, kami tidak anti kritik ya.
Semua masukan, saran tentu kami pertimbangkan.
Namun perlu kami sampaikan, semua kebijakan yang kami ambil.
Sesuai dengan ketentuan peraturan yang berlaku ya.
Ada Permendikbud nomor 44 yang telah mengatur.
Yang diamanatkan oleh pemerintah pusat melalui Permendikbud Nomor 44 Tahun 2019.
Tim Liputan CNN.